Dan rakor ini adalah dalam rangka memberikan kepastian kepada seluruh masyarakat bahwa.
Situasi aman, terjaga, agar masyarakat bisa melaksanakan kegiatan ibadah perayaan dengan.
Aman, damai, dan kusuk. Menyikapi peristiwa yang terjadi di Moskow, pemerintah mengutuk serangan.
Teror di Moskow, Rusia yang telah mengakibatkan ratusan korban jiwa. Aksi teror merupakan
Tindakan yang sungguh tidak beradab, apa pun alasannya.
Karena mengorbankan pihak-pihak yang tidak berdosa, apalagi dilakukan di bulan Ramadan yang.
Penuh rahmat dan berkah ini. Kami juga, pemerintah Indonesia, menyampaikan duka yang mendalam.
Semoga seluruh korban bisa mendapatkan tempat di sisinya dan yang mengalami luka juga segera.
Bisa sembuh dan bisa beraktivitas kembali. Rekan-rekan media sekalian, dari rakor yang baru
Saja dilakukan hasil elisitasi oleh BNPT. Diketahui bahwa potensi aksi terorisme di Indonesia masih
Tergolong rendah hingga sedang atau menengah.
Kendati demikian,
Dikaitkan dengan kegiatan keagamaan, karena kita akan segera memberikan pengamanan pada perayaan Paskah.
Sampai dengan tanggal 31 Maret 2024, mulai dari Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Sunyi, dan Minggu Paskah.
Termasuk juga dalam waktu yang tidak lama kita akan merayakan Idul Fitri.
Sesuai tradisi, mudik tahunan juga akan menimbulkan.
Dan saudara, baru saja kita dengarkan pernyataan dari Menko Polhukam Hadi Tjahjanto.
Dengan hasil rakor yang baru saja dilakukan.
Disampaikan bahwa Indonesia berduka terhadap teror yang terjadi di Moskwa.
Dan menyatakan bahwa aksi teror tersebut merupakan aksi yang tidak beradab.
Menko Polhukam juga menyebutkan bahwa saat ini Indonesia melakukan tindakan preventif.
Terhadap potensi terorisme di Indonesia. Memperingati Paskah sudah dilaksanakan.